Sementara demo penolakan Undang-Undang MD3 di gedung DPRD Surabaya berlangsung ricuh.
Ratusan mahasiswa terlibat bentrok dengan aparat kepolisian setelah memaksa seluruh anggota dewan menandatangani petisi penolakan.
Aksi penolakan terhadap revisi Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2014 tentang Undang-Undang MD3.
Sejumlah elemen mahasiswa di gedung DPRD Surabaya berakhir rusuh.
Ratusan mahasiswa yang berupaya memblokade Jalan Raya Yosudarso dan meminta anggota dewan menandatangani petisi terlibat bentrok dengan aparat kepolisian.
Sejumlah mahasiswa yang dianggap melakukan provokasi terhadap rekannya langsung diamankan oleh pihak kepolisian.
Dalam tuntutannya, mahasiswa menolak revisi undang-undang tentang MPR, DPR, DPRD, dan DPD yang dianggap membuat DPR tidak tersentuh hukum.
Dengan tuntutan kami menolak revisi Undang-Undang MD3.
Aksi mahasiswa sendiri sebelumnya berlangsung tertib dan sempat ditemui oleh Wakil Ketua DPRD Kota Surabaya yang bersedia menandatangani petisi.
Namun justru mahasiswa tidak puas dan menginginkan seluruh anggota dewan turun.
Sudah jelas, MD3 sudah digeduk kan? Nah, tinggal bagaimana ke MK-nya.
Pak Presiden udah ngomong, saya tidak akan mengeluarkan perpu.
Silakan masyarakat, silakan elemen masyarakat LSM apa pun.
Gugat ke Mahkamah Konstitusi.
Sudah, kita tunggu di MK saja.
Aparat kepolisian terpaksa melakukan tindakan represif karena unjuk rasa telah menghambat arus lalu lintas di Jalan Yosudarso.
Wahyu Pratama, Surabaya.